Bekerja dengan baik dan menghasilkan kepuasan publik yang besar. Hal ini bisa tercermin dari beberapa hasil dari lembaga survei yang menunjukkan bahwa kinerja pemerintahan mendapatkan kepuasan publik yang